Sejumlah pohon setinggi 2 hingga 3 meter telah ditanam di sisi kanan dan kiri area revitalisasi Monas.
Pohon tersebut tampak disangga beberapa bambu yang diikat menyilang agar berdiri tegak.
Yang ditanam kembali itu adalah yang dipindah, itu yang dipindah itu ada 85, tapi yang dipotong itu 100.
Nah, yang 191 itu harus diganti 3 kali lipatnya, berarti 500.
Ada 4 jenis pohon yang ditanam, di antaranya jenis mahoni, trembesi, pule, dan bungur.
Pemilihan jenis pohon tersebut berdasarkan hasil diskusi dengan Dinas Kehutanan DKI Jakarta.
Menurut keputusan Gubernur Nomor 792 Tahun 1997 tentang Rencana Tapak dan Pedoman Pembangunan Fisik Taman Merdeka.
Ruang terbuka hijau yang ada.
Mencapai 56%.
Proyek revitalisasi Monas ini diklaim akan menambah ruang terbuka hijau menjadi 63%.
Seperti inilah proses penanaman kembali pohon-pohon di kawasan yang direvitalisasi di sisi selatan Monas, Jakarta Pusat.
Nantinya beberapa pohon ini akan menghiasi sisi kanan dan juga sisi kiri dari plaza upacara yang nantinya memang sudah selesai dilakukan atau dibuat.
Tentunya keputusan terbaik haruslah diambil oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta melalui UPT Monas.
Dan juga Dinas Cipta Karya, Tata Ruang dan Pertanahan Provinsi DKI Jakarta untuk memberikan kebermanfaatan baik bagi masyarakat DKI Jakarta.
Tentunya dalam mengurangi banjir di DKI Jakarta dengan terus menambah ruang hijau.
Aditya Aksani, Indra Raharja, Jakarta.